Tiga kepala daerah di Provinsi Banten menyatakan siap mundur.
Untuk maju sebagai calon anggota legislatif pada pemilu 2024.
Ketiganya adalah Bupati Lebak Iti Octavia Jayabaya.
Wakil Bupati Lebak Ade Sumardi.
Dan Wakil Wali Kota Serang Subadri Usuludin.
Di tengah persoalan daerah masing-masing.
Ketiganya memilih mundur demi menjadi caleg.
Iti Octavia Jayabaya saat ini memilih meninggalkan jabatan Bupati Lebak.
Untuk maju sebagai caleg dari Partai Demokrat.
Dan sudah didaftarkan ke Komisi Pemilihan Umum.
Iti akan maju dari daerah pemilihan 1 Banten meliputi Lebak dan Pandeglang.
Sementara itu, Wakil Bupati Lebak Ade Sumardi juga ikut mengundurkan diri.
Demi maju menjadi calon anggota DPRD Banten dari PDI Perjuangan.
Bukan hanya kepala daerah dari Kabupaten Lebak.
Subadri Usuludin yang menjabat wakil wali kota Serang.
Juga mengundurkan diri dari jabatannya.
Untuk mencalonkan diri sebagai caleg pada pemilu 2024 dari P3.
Subadri akan maju dari daerah pemilihan Banten II.
Yang meliputi Serang dan Kota Cilegon.
Saat ditemui pada Senin, Iti Octavia Jayabaya dan Ade Sumardi.
Memastikan pengunduran diri mereka sesuai dengan ketentuan.
Dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu.
Keduanya dinyatakan sah tak lagi memimpin wilayah masing-masing.
Setelah KPU menetapkan sebagai calon tetap.
Mereka sudah menyampaikan surat kesiapan mundur.
Untuk ikut dalam kontestasi pemilu dua.
Oh, kemundurannya kan di surat pernyataannya itu.
Nanti kalau ditetapkan sebagai DCT, KPU baru otomatis saya mundur.
Tapi persyaratan KPU kan harus siap mengundurkan diri.
Suratnya memang sudah disampaikan kepada DPRD dan juga Kemendagri.
Kan itu berproses sampai nanti DCT-nya sudah keluar dari KPU.
Saya mencalonkan diri jadi anggota DPRD Provinsi Banten.
Karena sekarang masih menjabat wakil bupati.
Maka itu harus ketika ditetapkan DCT kan harus mundur.
Jadi intinya mundur itu kapan?
Mundurnya adalah ketika saya sudah ditetapkan di DCT.
Sudah ditetapkan jadi calon, itu baru mundur.
Begitu kok. Sebelum diterapkan belum.
Proses penggantian kepala daerah nantinya akan ditentukan oleh DPRD Lebak dan Kota Serang.
Yang mengusulkan pemberhentian.
Ketiganya sebagai kepala daerah.
Usulan akan disampaikan kepada Gubernur Banten sebagai perwakilan pemerintah pusat di daerah.
Berdasarkan undang-undang, posisi bupati dan wakil bupati Lebak.
Akan diisi oleh jabatan pemimpin tertinggi pertama di Provinsi Banten.
Atau dari kementerian dan lembaga lain hingga masa jabatan berakhir.
Adi Mazda, Serang, Banten.